Kita ke ini Mega Kuningan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua.
Teman-teman wartawan yang saya cintai dan tentunya saya menyapa seluruh masyarakat Indonesia.
Di mana pun berada, semoga kita semua senantiasa dalam keadaan yang baik.
Dan tentunya di hari yang spesial buat saya ini.
Alhamdulillah hari ini saya berusia 40 tahun.
Kata banyak orang, usia 40 tahun itu adalah usia yang baik.
Untuk semakin meningkatkan aktualisasi diri.
Dan juga tentunya pengabdian.
Untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Insya Allah saya mohon doa dari teman-teman semua.
Agar kita semua bersama-sama bisa terus.
Mendharma baktikan diri kita.
Untuk bangsa yang kita cintai bersama.
Saya juga mengucapkan terima kasih atas doa.
Dan juga ucapan yang baik.
Dengan tentunya saya juga mendoakan hal yang serupa.
Kepada teman-teman semuanya.
pelajaran yang pentingnya
Paling berharga yang saya petik.
Di usia saya yang ke-40 tahun ini adalah.
Bahwa tidak ada jalan yang lunak.
Untuk bisa mencapai sebuah cita-cita.
Dan tujuan yang besar.
Tidak ada pemimpin hebat.
Yang terlahir tanpa proses penempaan.
Ujian dan tantangan yang berat.
Sedangkan yang ketiga.
Pelajaran bagi kita semua tentunya adalah.
Sebelum menutup mata, maka tidak ada kata.
Akhir dalam perjuangan dan juga tidak ada kata.
Sia-sia. Saya mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada
Segenap kader Demokrat dan juga berbagai kalangan masyarakat.
Khususnya juga generasi muda yang berharap dan juga.
Mendorong saya untuk maju, berpartisipasi.
Dalam kontestasi pemilihan presiden 2019 mendatang.
Mereka yang tentunya juga berharap.
Hadirnya perubahan dan juga kemajuan di negeri ini.
Saya telah berupaya semaksimal mungkin.
Selama kurang lebih satu tahun terakhir.
Saya juga berkeliling Nusantara.
Untuk mendengarkan, menyerap aspirasi rakyat.
Dan tentunya saya mohon maaf.
Jika karena berbagai faktor.
Maka saya belum memiliki peluang.
Untuk bisa menjadi cawapres.
Sebagaimana yang diharapkan.
Dan diinginkan oleh kader Demokrat.
Serta berbagai lapisan masyarakat tadi.
Saya dapat memahami.
Saya menangkap ada rasa sedih.
Rasa kecewa, bahkan marah.
Dari sebagian melihat situasi ini.
Tapi saya mengajak.
Agar kita semua dapat.
Menerima takdir Allah Subhanahu wa taala.
Menerima realitas ini dengan baik dan dengan ikhlas.
Saya yakin ini adalah yang terbaik.
Untuk diri saya pribadi.
Dan juga kita semua sebagai bangsa Indonesia.
Setelah berikhtiar selama kurang lebih satu tahun terakhir.
Berkomunikasi dengan berbagai pihak.
Dan juga setelah melewati hari-hari dan malam-malam yang panjang.
Seperti yang sudah kita ketahui bersama,
Baru saja Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Demokrat memutuskan.
Untuk mengusung pasangan calon Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Sebagai calon presiden dan calon wakil presiden Republik Indonesia.
Periode 2019-2024 mendatang.
Tentu sebagai kader inti Partai Demokrat.
Saya memberikan dukungan penuh.
Demi kesuksesan dan demi kemenangan.

Dalam kontestasi pemilihan presiden 2019 mendatang.
Ini adalah kesempatan yang baik.
Untuk kita semua sebagai warga negara Indonesia.
Dalam sebuah pesta demokrasi.
Yang tentunya kita berharap.
Akan melahirkan pemimpin-pemimpin terbaik.
Bagi rakyat, bangsa, dan negara.
Yang sama-sama kita cintai.
Saya tentunya juga mengucapkan selamat.
Kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yaitu Pak Joko Widodo dan Bapak Maruf Amin.
Dan semoga kompetisi politik.
Yang tentunya sudah bisa kita prediksi.
Akan berlangsung dengan kompetitif.
Mudah-mudahan dapat berjalan secara
Fair, adil, dan demokratis.
Ingatlah bahwa harga.
Harganya terlalu mahal.
Kemudian bangsa kita yang majemuk.
Bangsa kita yang besar ini.
Lalu terpecah belah.
Di atas segalanya.
Mari kita letakkan persatuan.
Dan kerukunan antar sesama anak bangsa.
Sementara, tidak permanen.
Karena kita ingin menghadirkan.
Pemimpin terbaik untuk negeri ini.
Tetapi jangan kemudian.
Karena kompetisi itu lalu.
kita berkompetisi dengan mereka yang lainnya

kita menjadi tersekat sekat
Terlebih karena perbedaan identitas.
Mari kita jaga apa yang telah kita miliki sebagai bangsa.
Kebhineka Tunggal Ikaan ini.
Harus terus kita pelihara.
Banyak yang bertanya.
Lalu AHY mau ngapain sekarang?
Melalui kesempatan ini.
Insya Allah akan menunaikan ibadah haji.
Pada tanggal 15 Agustus.
5 hari ke depan.
Sesuatu yang mendadak.
Kami sudah merencanakan ini.
Meniatkan ini jauh-jauh hari.
Di usia saya ke-40.
Insya Allah jika Tuhan memberikan jalan.
Allah memberikan restu.
Saya bisa berangkat ke Tanah Suci Mekah.
Saya mohon doanya teman-teman.
Yang kedua tentu.
Itu.
Saya saat ini masih mengemban.
Amanah sebagai Komandan Kogasma.
Komando Tugas Bersama.
Pemenangan pemilu Partai Demokrat.
Tentu selain Pilpres.
Kami juga punya.
Semangat untuk bisa membangkitkan.
Suara Partai Demokrat.
Kita punya target-target.
Dengan ikhtiar dan perjuangan.
Seluruh kader di mana pun berada.
Dan yang ketiga tentunya saya ingin terus.
Menyapa masyarakat di seluruh provinsi.
Di seluruh kabupaten kota.
dari asean dan jepang
Sampai dengan Papua.
Saya ingin terus melanjutkan.
Kebersamaan yang telah saya rintis sebelumnya.
Saya ingin mendengar lebih banyak lagi.
Karena negeri ini.
Republik ini adalah milik kita semua.
Saya hanyalah seorang warga negara.
Yang ingin terus berjuang.
Ingin terus berkontribusi.
Untuk negara yang kita cintai bersama.
hanya allah swt yang menentukan takdir kita
Yang menentukan takdir kita.
Manusia hanya bisa bekerja.
Jika 5 tahun mendatang.
Kemudian terbuka peluang lain.
di tahun dua ribu dua puluh empat
Maka tugas dan kewajiban saya adalah.
Mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya.
Akhirnya saya mengajak.
Segenap masyarakat Indonesia.
Sekali lagi khususnya generasi muda Indonesia.
Marilah kita terus.
Berbuat yang terbaik.
Sesuai dengan kemampuan kita.
Jangan pernah ragu.
Dan takut menghadapi tantangan dalam kehidupan.
Hidup hanya sekali.
Dengan sepenuh hati.
Dan itu semua kita.
Baktikan untuk negara.
Dan Ibu Pertiwi kita.
Itu saja yang dapat saya sampaikan.
Terima kasih atas perhatiannya.
Salam untuk keluarga.
Di rumah masing-masing.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketua Komandan Kogasma.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Baru saja menyampaikan.